Perusahaan retail PT Sumber Alfaria Trijaya TBL atau Alfamart digugat terkait dugaan pelanggaran hak cipta program tabungan saku.
Meski tidak menjelaskan secara rinci kesalahan Alfamart, persidangan telah digelar sejak hari ini.
Alfamart digugat oleh Bambang Widodo dan Endang Tri Rubianti S.
Yang merupakan penggagas program Tabungan Pintar Indonesia atau TAPI.
Yang telah berjalan sejak 2010 dan terdaftar di Ditjen Hak Kekayaan Intelektual HKI.
Direktur PT Sumber Alfaria Trijaya, Solihin menyatakan pada cnnindonesia.com.
Pihaknya akan mengikuti proses hukum yang berlaku dan bersikap kooperatif.
Namun Solihin tidak memberi kepastian apakah program tabungan saku akan dibekukan sementara atau tidak selama proses hukum berlangsung.
Sebelumnya beredar informasi Alfamart digugat karena melanggar hak cipta tabungan saku.
Yang disebut-sebut menyerupai kegiatan.
Pihak lain yang juga menyelenggarakan belanja sambil menabung.